Pro kontra kunjungan kerja DPR ke luar negeri tidak berhenti begitu saja.
Kini ada dugaan yang mengemuka terkait perjalanan fiktif anggota DPR.
Yang berpotensi merugikan negara lebih dari 900 miliar rupiah.
Data ini tidak muncul sembarangan, tetapi atas hasil audit Badan Pemeriksa Keuangan atau BPK.
Setelah persoalan ini muncul ke permukaan.
Timbul tuntutan bahwa reformasi anggaran di tubuh parlemen adalah sebuah kebutuhan yang mendesak.
Sebenarnya seperti apa permasalahan ini sesungguhnya?
Kita akan membahasnya bersama melalui sambungan telepon Wakil Ketua Fraksi PDI Perjuangan Hendrawan Supratikno.
Selamat malam, Pak Indrawan.
Selamat malam, Mas Indra. Ya, baik.
Kemudian kami juga menghadirkan manajer advokasi dan investigasi Forum Indonesia untuk Transparansi Anggaran atau Fitra, Apung Widadi.
Selamat malam, Mas Apung.
Baik, saya ke Pak Hendrawan.
Terlebih dahulu Pak Hendrawan, ketika Anda mendapatkan informasi dari Kesekjenan DPR.
Itu tentang laporan dari BPK ini.
Kemudian Anda langsung meminta anggota fraksi PDI Perjuangan untuk segera membuat laporan yang secara detail begitu.
Jadi sejauh ini apakah ini fiktif atau tidak, Pak?
Jadi mungkin saya luruskan dulu, yang mendapat informasi itu adalah sekretaris fraksi, Mas Bambang Wuryanto.
Jadi mendapatkan fotokopi dari surat BPK kepada Sekjen DPR.
Nah, dalam surat tersebut ada ya katakanlah keterangan bahwa.
Laporan-laporan kegiatan reses, kunjungan perseorangan dalam masa reses maupun di luar masa reses itu belum masuk.
Sehingga secara potensial kalau 560 anggota.
Kali dana reses yang besarnya kurang lebih dalam satu tahun 1,7 miliar.
Maka potensinya kurang lebih 945 miliar.
Tapi itu karena laporannya belum masuk ke sekjen.
Nah, di sini ada perbedaan penilaian, perbedaan persepsi, perbedaan penafsiran.
Reses itu, perorangan itu diberikan kepada fraksi atau diberikan kepada sekjen.
Selama ini yang diberikan kepada sekjen itu hanya perjalanan dinasnya, SPPD-nya.
Surat perintah perjalanan dinas yang dicap resmi-resmi itu.
Sedangkan laporan laporan yang bersifat politik diserahkan kepada fraksi.
Nah, nanti kalau fraksi-fraksi semua ini secara kompak menyerahkan ke sekjen.
Saya kira semua laporan akan terkumpul dari 560 anggota itu.
Baik, Jadi persoalannya di situ saya kira ada perbedaan penafsiran terhadap laporan itu harus diserahkan kepada siapa.
Sebenarnya sebelum-sebelumnya begitu Pak, itu bagaimana?
Apakah memang ada perubahan sistemnya sehingga laporannya tidak masuk atau bingung apakah ke fraksi atau ke sekjen?
Sebenarnya sebelumnya bagaimana?
Sebelumnya dulu dilaporkan ke sekjen.
Tetapi dalam perkembangannya karena ada MD 3 yang baru, tata tertib yang baru.
Itu cukup katanya diserahkan kepada fraksi.
Karena laporan-laporan yang sifatnya politik seperti itu apa gunanya?
Toh sistem pemberian dana di DPR itu sistemnya lamsam ya.
Jadi pertanggungjawabnya gelondongan.
Anggota diberi hak diskresi.
Kalau ke dapil itu bisa pakai kereta, bisa pakai pesawat, bisa pakai mobil, mau sewa jet silahkan.
Pokoknya anggarannya sebesar X ya.
Dan exit itu bagaimana pola pengeluarannya, preferensinya, dan seterusnya sepenuhnya diskresi dari anggota masing-masing.
Sehingga laporan pertanggungjawabannya pun tidak perlu detail maksudnya?
Detailnya kepada fraksi.
Karena fraksi ingin memonitor apakah anggota yang bersangkutan melakukan kerja kerja politik yang baik atau tidak.
Karena partai pun titip pekerjaan pekerjaan ya.
Misalnya bagaimana mendatangi dewan pimpinan cabang ya.
Kemudian PAC PAC dan seterusnya.
Tetapi laporan penggunaan.
Dananya secara gelondongan itu disampaikan ke sekjen begitu ya.
Dan Sekjen kemudian diaudit oleh BPK, begitu ya Pak?
Hendrawan ya.
Enggak, sekjennya kami hanya melaporkan tadi.
Surat perintah perjalanan dinas.
Yang dicap oleh instansi yang memiliki nomor induk pegawai.
Jadi itu sebabnya capnya bisa dari kabupaten, ya, bisa dari kecamatan, bisa dari dinas dan seterusnya.
Tetapi memang uang itu uang yang sepenuhnya diskresi anggota dewan.
Jadi kalau anggota dewan mau menghemat ya untuk persiapan tahun 2009 diperbolehkan.
Kalau anggota dewan menghemat untuk misalnya membantu calon dalam pilkada tertentu, silahkan.
Atau untuk membantu pembiayaan saksi dalam pilkada silahkan.
Bagaimana Anda membaca ini, Mas Apung?
Apakah memang benar ini hanya permasalahan administratif baru begitu karena ada tatib baru berdasarkan Undang-Undang 3 menurut Pak Indrawan tadi.
Sehingga ada miss di situ.
Sehingga muncullah anggaran yang belum jelas begitu detail pertanggung jawabannya.
Bahkan laporan belum masuk.
Senilai 945 miliar ini potensi kerugiannya.
Yang pertama memang perlu diklarifikasi juga oleh BPK terkait dengan sebenarnya 900 miliar itu substansinya ataupun kemudian objek auditnya itu apa.
Terkait dengan reses, kunker dan sebagainya itu.
Masalah substansinya di mana.
Tetapi kalau saya mendengarkan dari Pak Hendrawan tadi bahwa ada dua hal.
Pertama kerja politik.
Yang kedua terkait dengan administrasi keuangan, akuntabilitas.
Nah, kalau untuk kerja politik.
Saya sepakat bahwa itu adalah monitoring dari fraksi ya kan.
Tetapi yang kedua terkait dengan administrasi, saya pikir sebenarnya itu adalah kewenangan dari Sekjen DPR.
Yang kemudian harus.
Mempermudah anggota DPR untuk transparan dan akuntabel.
Itu yang sebenarnya tugas administrasi sekjen.
Nah, kalau 2013 sebelum Undang-Undang MD3 misalnya, ini saya kemudian dulu ketika saya riset memang cairnya anggaran reses, cairnya anggaran kunker itu disertai dengan beberapa lembar untuk pertanggungjawaban.
Formnya dan.
Dikerjakan oleh siapa ini?
Harus tanda tangan dan macam-macam.
Itu diserahkan ke TA.
Ya, dan kemudian mengisi kan.
Ada nomor HP yang dikunjungi.
Daftar absen di dapil dan macam macam.
Nah, saya pikir itu perlu untuk ditindaklanjuti.
Nah, saya menduga ketika memang ini menjadi temuan BPK karena apa?
Karena adalah format dari fraksi itu berbeda beda.
Yang kemudian diserahkan ke setjen yang formatnya itu belum sama.
Nah, ketika diaudit dengan standarisasi SOP.
Dengan permen apa?
Peraturan menteri dan peraturan DPR.
Nggak sinkron terkait dengan hal itu.
Makanya oleh BPK mungkin ini dicatat bahwa ini belum sesuai standar dalam hal pertanggungjawaban.
Ini format dari fraksi-fraksi yang berbeda maksudnya seperti itu.
Ya karena memang mungkin tidak ada standarisasi dari sekjen.
Itu satu hal yang kemudian saya pikir perubahan undang undang MD 3 itu tidak serta merta harusnya itu menurunkan standarisasi dari seluruh laporan keuangan di.
Jadi intinya fraksi ini menerapkan cara pelaporan yang formatnya mungkin belum tentu sama.
Sementara dari Setjen, Sekretariat di DPR ini tidak menentukan pola.
Belum, ya belum menentukan itu.
Begitu ya, bagaimana fraksi melaporkannya.
Mempermudah karena ada beberapa riset misalnya bahwa TA sampai bolak balik ke sekjen direvisi terus karena tidak ada standarisasi di sekjen.
Ini satu dua hal yang kemudian.
Tetapi intinya bahwa sebenarnya ada nggak sih masalah tiket fiktif dan sebagainya di kunjungan kerja dan macam macam hasil audit BPK.
Kalau dari hasil audit BPK 2014 yang sudah terbit auditnya, karena yang 900 ini kan masih draft.
Yang 900 ini 945 miliar juga fiktif atau tidak itu masih draft.
Masih terus dikerjakan ya. Dan.
Kemudian DPR diberi waktu 60 hari untuk mengklarifikasi apakah mengklarifikasi beberapa administrasi apakah benar atau tidak.
Kalau kemudian nanti DPR bisa membuktikan bahwa tidak sampai segitu, ya berarti yang keluar bukan.
900 M. Baik, maaf, 60 hari ini setelah keluar laporan audit.
Draft yang
Keluar draft ini.
Oh, jadi memberikan respon.
Memberikan respon dulu ya.
Diberi waktu 60 hari untuk klarifikasi.
sekitar dua bulan
Kemudian misalnya fraksi PDIP.
Misalnya kita mengapresiasi yang pertama misalnya kan menyampaikan ke anggota untuk mengklarifikasi.
Tapi pertanyaannya kenapa misalnya tidak dari dulu dulu, itu satu hal.
Yang kedua, saya ingin menanggapi sebenarnya terkait dengan lamsam tadi.
Bagaimana sistem lamsam. Memang.
Baik, kalau boleh saya potong dulu, lamsam ini kita simpan dulu.
Saya ingin mengklarifikasi lagi kalau karena memang masalah administratif tapi menjadi sangat penting begitu.
Jadi sebenarnya memang belum ada standarisasi yang baku begitu yang diberikan sekretariat untuk pelaporan dari fraksi-fraksi ini, Pak.
Jadi sebenarnya begini.
Untuk bisa mencairkan dana reses pada masa berikutnya.
Itu kan laporan sebelumnya sudah harus masuk.
Jadi Setjen itu memberi format yang sangat sederhana.
Laporannya sangat sederhana.
Apa yang diperoleh dari lapangan dan seterusnya.
Ada usulan karena anggaran reses itu kan untuk 15 kegiatan.
Titik kegiatan.
Sebabnya setiap kegiatan ada format, tanggal berapa dilakukan, berapa pesertanya, anggarannya berapa.
Kemudian cap stempel ya.
Kemudian tanda tangan panitia penyelenggara dan seterusnya.
Nah, tetapi laporan-laporan seperti itu karena dianggap terlalu apa, kegiatannya isinya kan politik semua itu.
Itu sebabnya sudahlah BURT mengatakan diserahkan kepada fraksi saja.
Yang diserahkan kepada Sekretariat Jenderal itu cukup format sederhana yang disiapkan oleh kesekjenan.
Jadi karena sistemnya lump sum sekali lagi.
Anggota lah yang mempunyai perhitungan, pertimbangan, kepentingan sendiri sendiri.
Pak Hendrawan, tetapi apakah kemudian pemahaman yang Anda jelaskan tadi kepada kami di sini itu
Juga dipahami juga oleh BPK atau tidak sebenarnya, Pak?
Sebenarnya paham ya.
Tetapi saya melihat mungkin yang dimaksudkan oleh BPK.
Kalau tadi saya bicara dengan Hari Azhar Aziz.
Rupa rupanya kunjungan kerja yang sifatnya kolektif.
Kunjungan kerja yang sifatnya kolektif.
Di mana ada orang yang tidak berangkat.
Dia mengambil contoh begitu.
Tetapi menerima apa namanya.
Honorarium atau menerima uang kunjungan itu.
Nah, pertanyaannya ini harus dirinci lagi.
Karena bisa jadi.
Karena sekali lagi sifatnya pokoknya acara di daerah tertentu, di provinsi tertentu itu pada hari tertentu sampai hari tertentu.
Maka banyak orang yang juga membeli tiket sendiri-sendiri.
Menurut penilaian saya dari misalnya yang berkunjung 10 orang.
Yang membeli tiket melalui sekretariat komisi mungkin hanya 2 atau 3 orang.
Baik, baik.
60-70% biasanya membeli tiket sendiri-sendiri.
Sehingga maksudnya susah untuk kemudian tercatat begitu ya?
Iya, jadi nah itu harus disimak, diteliti lebih jauh.
Nanti kita akan lanjutkan lagi.
Jadi sebenarnya ini adalah fiktif ataukah hanya permasalahan administratif?
Nanti akan diulas juga oleh Mas Apung.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Audit BPK yang menemukan dugaan kunjungan kerja fiktif anggota DPR menimbulkan polemik di masyarakat. Data yang didapat Forum Indonesia untuk Transparansi Anggaran menunjukkan negara
Berikut ini kami paparkan 5 kunjungan kerja anggota DPR yang dianggap kontroversial.
Yang pertama, kunjungan Panja RUU Pramuka ke Korea Selatan, Jepang, dan Afrika Selatan pada 14 September tahun 2019.
Rombongan yang dipimpin Ruli Khairul Aswar ini langsung dihujani protes publik.
Permasalahannya, kegiatan ekskul pramuka di tiga negara tersebut tidak jauh berbeda dengan yang dilakukan di Indonesia.
Bahkan Afrika Selatan masih tertinggal jauh.
Kemudian pada November 2011, rombongan Badan Kehormatan DPR yang terdiri atas 8 orang terbang ke Yunani untuk melakukan studi tentang kode etik.
Setelah melakukan kunjungan kerja, mereka sempat singgah di Turki dan berwisata di sana.
Pada April 2012, Komisi 1 DPR melakukan kunjungan ke empat negara, yakni Jerman, Polandia, Afrika Selatan, dan Republik Cek.
Kunjungan ke Jerman sempat diwarnai protes mahasiswa yang ada di sana.
Kunjungan semakin kontroversial karena diduga mereka sempat berwisata dan berbelanja souvenir.
4 bulan setelahnya pada Agustus 2012, Pansus RUU Desa melakukan kunjungan kerja ke Tiongkok dan Brasil.
Sebelumnya mereka berencana berkunjung ke empat negara.
Kunjungan ini menghabiskan anggaran 1,6 miliar rupiah.
Yang terakhir, rombongan Badan Legislasi RUU PMI terbang ke Denmark dan Turki pada 2 September 2020.
Anggota Baleg dibagi menjadi dua tim.
Lantaran peserta kunjungan ini hanya membahas penggunaan logo PMI saja.
Ya, itu tadi beberapa contoh kunjungan kerja yang kontroversial ya dan kritisi sebelum-sebelumnya.
Tapi memang kejadian seperti ini terkesan menjadi seperti susul menyusul.
Selalu ada saja kunjungan kerja yang kontroversial.
Tapi konteks yang sekarang ini.
Jadi ini sebenarnya masih draft di
Jadi.
Bukan hasil audit akhir nih ya.
Belum. Belum hasil audit.
Tetapi kenapa kemudian ketika Anda, bagaimana Anda melihat ketika kemudian partai partai politik atau fraksi fraksi DPR ini justru meramaikan ini?
Ya, yang pertama bahwa ini memang masih draft dan internal kan.
Mungkin sifatnya masih rahasia.
Justru rahasia ini sebenarnya.
Baru kemudian kalau sudah sah, disetujui, tidak ada klarifikasi ataupun ada klarifikasi dari DPR, diterbitkan, itu adalah dokumen publik.
Nah, ini ada.
Mungkin ada dua motif ataukah memang.
Yang memunculkan ini.
Ya, apakah misalnya internal DPR misalnya fraksi tertentu misalnya ingin memang mendorong akuntabilitas DPR atau kemudian secara DPR sendiri agar memang ada desakan publik.
Agar misalnya nanti ketika publik ini sudah mendesak dan kemudian misalnya BPK yang saat ini sedang mendapat sorotan dengan beberapa kontroversi hasil audit misalnya.
Nanti akhirnya bukan 900 miliar.
Tetapi misalnya hilang ataupun kemudian turun angkanya atau macam macam.
Kalau hilang ini artinya apakah laporannya?
Artinya misalnya apakah misalnya DPR itu berarti memperbaiki ataupun tidak gitu.
Jadi hilang atau adanya perubahan ini ya yang harus dipantau oleh masyarakat.
Apakah misalnya ada perubahan atau enggak secara teknis ya, satu hal.
Tetapi poin di sini adalah bahwa pertanyaan publik, apakah benar sih ada perjalanan dinas fiktif gitu kan di DPR.
Nah, kalau Fitra menemukan.
Tahun 2014 memang ada gitu.
Hasil audit BPK yang sudah terbit.
Artinya sudah menjadi dokumen publik dan itu sudah sah.
Bukan draft lagi.
Itu disebutkan bahwa ada dua temuan. Yang pertama adalah 2,1 miliar sekian.
Itu rincian tiket dan manifestasi maskapai tidak terkonfirmasi.
Tidak melakukan perjalanan dinas.
Dan kemudian ada selisih harga tiket. Itu.
Tapi itu yang 2012 ya?
Yang kemudian dimunculkan juga sekarang ini.
Yang nilainya 2,05 miliar itu.
Itu berbeda tahunnya.
Apakah itu sekarang ini?
Nah, itu saya klarifikasi mungkin itu adalah yang 2,1 ini.
Ini yang dokumen yang memang sudah dikeluarkan oleh BPK.
Artinya kalau mengatakan bahwa tidak ada, ini buktinya sudah ada gitu kan.
Dan kemudian misalnya terjadi potensi kerugian 63 miliar.
Ketika ada kunjungan kerja ke luar negeri dan macam macam.
Saya pikir ini adalah bagaimanapun besar atau kecil.
Ini adalah momentum untuk mereformasi sistem penganggaran di DPR.
Nah, tidak adil juga mengatakan bahwa hanya DPR yang kemudian ada temuan temuan seperti ini.
Karena patokannya kunker dan kemudian itu kan reses ya.
Kalau kunker itu kan patokannya terkait dengan permen Q ya.
Nomor 73 2010 dan terupdate dua ribu.
Di situ ada standarisasi dan sebagainya yang memang bukan hanya DPR.
Tetapi juga pemerintah sifatnya lamsam.
Tetapi kalau misalnya kalau pemerintah, PNS dan sebagainya itu kan di saving.
Jadi intinya tidak hanya DPR tapi di pemerintah juga ada.
Tapi saya ingin tadi menanggapi ya Pak Hendrawan bahwa memang boleh digunakan untuk apa pun.
Lamsam ini tadi ya.
Tapi kan tidak ada misalnya ketentuan boleh untuk A, boleh untuk B dan sebagainya.
Lebih bagus ketika memang 1% rupiah pun itu bisa dipertanggungjawabkan.
Dan misalnya kalau tidak dipakai sudah dikembalikan ke negara.
Nah, ini harus dikaji lagi apakah sistem lump sum ini masih efektif atau tidak terhadap penghematan keuangan negara.
Lumayan kan, 900 hematnya berapa?
Ini untuk ke depannya ya?
Ketika memang tiketnya apa ya sudah ya kan.
Sesuai dengan macam macam.
Nah, saya pikir ini akan menghemat keuangan negara.
Nah, kalau kemudian tadi disampaikan boleh untuk menyumbang, mendukung.
Saya pikir ini justru malah memotivasi anggota DPR yang lain untuk ya sudahlah lamsam saja.
Diskresi anggota dewan.
Dan kemudian laporannya lemah gitu kan.
Karena untuk apa laporannya kan?
Tapi sebenarnya yang Anda sanggahin atau yang Anda kritik tadi menanggapi dari Pak Indrawan itu memang ada aturan.
Tidak boleh lamsam digunakan untuk itu atau memang ini sebuah saran?
Sebenarnya tidak ada boleh untuk apa kampanye dan sebagainya.
Ini hanya sebuah saran yang memang secara sistem keuangan negara harus dirubah.
Bukan hanya DPR.
Dan pemerintah yang lain.
Bedanya kalau mereka di saving menjadi harta sendiri dan macam-macam.
Kalau ini untuk kepentingan misalnya.
Hemat untuk kemudian tahun berikutnya lagi gitu.
Ini yang harus dirubah.
Saya pikir kalau kemudian misalnya kemarin Menteri Pemberdayaan Aparatur Negara rapat-rapat bisa di saving dan sebagainya.
Perjalanan dinas yang sebenarnya memakan cukup besar dalam konteks APBN kita gitu.
Itu bisa dihemat.
Itu saya pikir akan lebih baik.
Nah, yang terakhir.
Yang mungkin kemudian penting adalah bagaimana mengawasi agar revisi hasil audit DPR yang dilakukan oleh BPK selama 60 hari ini.
Agar betul-betul bukan 900 nya, bukan 900 atau 2 miliarnya.
Tetapi sudah adakah perbaikan di internal DPR terkait dengan audit ini dan perbaikan laporan keuangan dan penghematan anggaran?
Pak Hendrawan, ada waktu 60 hari begitu ya?
Ketika draft ini keluar kemudian untuk memberikan respon begitu Pak Hendrawan.
Bagaimana sejauh ini PDI Perjuangan, Pak?
Ya, jadi sebenarnya surat yang diedarkan oleh PDI Perjuangan itu maksudnya sifatnya internal.
Kepada anggota-anggota supaya mereka proaktif dan preventif lah.
Kalau ada laporan yang belum pas, belum sempurna begitu.
Mengingatkan tenaga ahli dan asisten pribadi.
Karena ini kan sedang masa reses.
Sudah bersiap-siap mempersiapkan fotonya, mempersiapkan laporannya, dan seterusnya.
Soal at cost atau lump sum tadi.
Kalau at cost itu nanti jadi PNS.
Isi politis ini jadi PNS.
begitu pak hendro
Kalau at cost, misalnya ketika kami mendukung biaya saksi di daerah pemilihan 1 miliar.
Uang itu dari mana?
Itu sebabnya seperti di negara-negara maju, para anggota dewan, para anggota parlemen itu memang memperoleh hak anggaran.
Misalnya diberi sekian puluh miliar, begitu sudah terserah.
Akan digunakan untuk apa?
Silakan mereka masing-masing.
Boleh itu Pak ya?
Kalau mereka kepentingannya adalah untuk konstituen dan kepentingan untuk dipilih kembali.
Pasti mereka melakukan kegiatan-kegiatan yang sifatnya produktif dan membantu masyarakat luas ya.
Kalau seperti sekarang ini kan maaf saja.
Ada kesan anggota dewan ini mau kunker aja, mau melihat konstituen aja harus menunggu anggaran cair dari Sekretariat Jenderal begitu.
Tapi kalau misalnya untuk ke depannya begitu Pak.
Lamsam ini di apa namanya?
Perlu direvisi lagi agar tidak.
Katakanlah penggunaan peruntukannya begitu ya, Mas Apung tadi.
Sesuai dengan peruntukannya. Jadi.
Jadi tidak murni ketika bisa digunakan apa saja begitu untuk bagi anggota DPR itu.
Untuk sistem penghematan anggaran.
Semangatnya penghematan anggaran negara.
Itu ide yang bagus ya.
Tetapi sebenarnya agak susah untuk diterapkan untuk pekerjaan pekerjaan politik.
Pekerjaan-pekerjaan politik anggaran sering sekali jauh lebih besar dari apa yang diberikan ya.
Itu sebabnya dilakukan berbagai upaya ya.
Untuk mensinergikan berbagai kegiatan.
Misalnya jatah penggunaan tiket bisnis kelas misalnya.
Kalau sifatnya lump sum, orang akan memilih tiket ekonomi.
Karena akan bisa dihemat.
Kalau penghematan itu dikumpul-kumpulkan bisa untuk menalangi orang yang sakit.
Bisa untuk membantu anak sekolah.
Bisa di daerah pemilihan masing-masing.
Pak Indrawan, nanti kita akan lanjutkan lagi.
Kita akan jeda terlebih dahulu.
Tapi masih menjadi pertanyaan.
Kalau sekarang ketika dari PDIP contohnya ingin memberikan laporan secara detail.
Karena ada masukan dari BPK seperti ini berupa draft.
Mengapa laporannya tidak diserahkan pada saat setelah kunjungan kerja itu selesai dilakukan?
Karena memang sebenarnya ada waktu 14 hari sebenarnya.
Agar memberikan laporan itu.
Kenapa baru sekarang?
Nanti kita akan ulas lebih lanjut.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya, protes dan kekecewaan masyarakat terhadap kunjungan kerja.
Anggota Dewan Keluar Negeri pernah diungkapkan secara terbuka oleh perwakilan Perhimpunan Pelajar Indonesia di Berlin, Jerman pada tahun 2012 silam.
Mereka menilai kunjungan DPR ke luar negeri tidak efektif dan menghamburkan uang negara.
Apalagi anggota dewan kerap mengajak keluarga ikut serta dan selalu minta dilayani para staf kedutaan.
Protes ini dinyatakan di sela-sela pertemuan antara anggota Komisi 1 DPR periode 2009-2014 dengan masyarakat Indonesia di Berlin, Jerman pada 24 April 2012.
Dengan biaya 3,1 miliar rupiah, kunjungan kerja 10 anggota Komisi 1 DPR ke Jerman pada waktu lalu ini untuk bertemu dengan parlemen Jerman.
Mereka juga meninjau pabrik industri pertahanan dan beramah tamah dengan staf KBRI Jerman.
Mereka yang pergi pada waktu itu antara lain Tantowi Yahya, Nur Hayati Asgaf, Vena Melinda, Hayon Isman, Yoris Raweyai, dan Tri Tamtomo.
baik terima kasih sebagai penutup mas apung anda melihat

Besar-besaran dalam soal format laporan penggunaan anggaran ini. Ya, kalau tadi disampaikan oleh Pak Hendrawan, kita mungkin sebagai masyarakat semakin bingung.
Semakin gagal paham misalnya kan, sebenarnya masalahnya di mana? Di kunkernya, di resesnya, atau di biaya perjalanannya. Makanya ini kan masih debatable, kemudian kita belum melihat substansinya apa. Tetapi kalau dari hasil audit reses, hasil audit apa namanya perjalanan dinas, kalau Fitra menemukan bahwa memang ini masalah administratif yang memang akan berdampak politis gitu. Berdampak politis? Iya, misalnya. Maksudnya seperti dampak politis itu? Administrasi tadi kan Pak Hendrawan mengatakan bahwa ini cukup ke fraksi.
Ke fraksi itu laporannya apa? Hanya umum, telah melakukan pertemuan dan sebagainya, absensi dan sebagainya.
Itu kan satu hal. Ke fraksi memang betul karena itu adalah pertanggungjawaban politis.
Politik substansi ya.
Tapi penggunaan dananya ini apakah dilaporkan ke fraksi juga tidak?
Ya, tadi tidak disampaikan, tapi jangan salah bahwa uang negara itu sepeser pun harus dipertanggungjawabkan.
Nah, masalahnya fraksi belum menemukan metode.
Ini mempertanggungjawabkan kepada sekjen. Sekjen juga belum melihat bagaimana ya mempermudah ya.
Artinya ini kan hal yang administrasi tapi berdampak politis bahwa seolah olah DPR sekarang tidak transparan, tidak akuntabel dan korup gitu kan.
Satu hal yang memang itu, jadi itu satu dampak politis.
Yang kedua, ternyata celah-celah administrasi yang seperti ini, yang lamsam dan sebagainya.
Dana-dananya diperuntukkan bukan untuk sepenuhnya untuk pengabdian kepada masyarakat.
Misalnya, anggota DPR itu mendapatkan dana komunikasi dapil, dana perjalanan dapil.
Apakah kemudian itu diakumulasikan dengan lamsam lamsam tadi untuk misalnya pembiayaan politik?
Itu saya pikir kan tidak sesuai dengan prosedur. Ya, walaupun
Walaupun lamsam kemudian ada diskresi tadi oleh anggota dewan, tapi tidak boleh semena-mena kemudian ini digunakan untuk harta pribadi, begitu ya?
Betul. Nah, pertanyaannya tadi adalah.
Tapi ada tidak aturannya tentang itu, Mas?
Lamsam itu kan aturannya di peraturan Menteri Keuangan yang semua PNS pun sama.
Lamsam gitu kan.
Misalnya kecuali BUMN yang memang misalnya ada beberapa yang sudah at cost, fixed cost.
Nah, tadi pertanyaannya nanti kayak PNS kan lucu gitu.
Harusnya memang serta merta ini kan bukan wilayahnya DPR lagi, tetapi bagaimana misalnya Menteri Keuangan, Presiden, bagaimana menghemat keuangan itu.
Nah, saya pikir bukan besaran 900-nya 2 miliar dan sebagainya. Ini momentum untuk perbaikan anggaran DPR.
Jangan remehkan hal-hal administrasi karena itu akan.
Berdampak pada integritas kepercayaan DPR di mata publik gitu.
Itu satu hal yang harus dijaga.
Saya pikir justru malah menarik kalau tadi permasalahannya pada reses gitu loh.
Berarti kalau misalnya ada perjalanan tidak melakukan reses dan sebagainya, itu kan reses kan amanat undang-undang sebagai wakil rakyat. Nah, ini.
Lebih akan ini akan menjadi ya bola bola salju yang terus menggelinding.
Nanti dari masalah administrasi ini semua borok DPR akan terungkap bahkan.
Kita lihat apakah memang pelaporannya nanti benar benar transparan.
Benarkah ini soal administratif saja ataukah celah administratif ini yang kemudian digunakan?
Tidak diperbaiki tapi digunakan sebagai celah untuk mendapatkan uang negara yang secara ilegal tadi ya. Baik.
Terima kasih Mas Apung Windadi telah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Prime News.